Kita ke informasi pertama, ada Pomdam Jaya yang menetapkan anggota Paspampres.
Praka RM dan dua anggota TNI lainnya, Praka HS dan Praka J.
Serta satu warga sipil sebagai tersangka terkait tewasnya pemuda Aceh Imam Mansur.
Jumpa pers yang dilaksanakan di Pomdam Jaya, Jakarta pada Selasa siang.
Kadispen AD Brigjen TNI Hamim Tohari menjelaskan.
Penyidik Pomdam Jaya terus bekerja untuk mengusut tuntas kasus ini.
Mulai dari pengumpulan keterangan para saksi dan alat bukti.
Dan Pomdam Jaya juga menetapkan satu anggota Paspampres.
Yakni Praka RM dan dua anggota TNI AD lainnya, Praka HS dan Praka J.
Serta satu warga sipil sebagai tersangka tewasnya pemuda Aceh.
Bernama Imam Masyur.
Keempat tersangka dijerat di tiga kasus, yaitu penculikan, pemerasan, dan penganiayaan.
Sebelumnya, pria asal Aceh Imam Masykur.
Diduga tewas dianiaya oleh Praka RM, Praka HS.
Dan juga Praka J.
Di mana korban diduga diculik oleh pelaku di Tangerang Selatan pada Sabtu 12 Agustus.
Kita institusi TNI menjamin tidak ada impunitas.
Apabila ada prajurit yang melakukan pelanggaran pidana.
Dan perlu saya sampaikan juga selain dari tiga oknum tersebut.
Ada juga tersangka dari sipil, warga sipil.
Yang sekarang sudah dalam proses ditahan di Polda Metro.